Dr. Rian Thamrin, pemandu acara Dr. Oz Indonesia di Trans TV, dikabarkan meninggal dunia pada hari ini di Pekanbaru, Riau.
Informasi meninggalnya Dr. Rian Thamrin ramai diperbincangkan netizen di Twitter.
Dikenal sebagai dokter yang menangani masalah seksologi dan kesehatan reproduksi.
Rian Thamrin lahir di Tanjung Pinang 27 Mei 19.
Dr. Rian yang berdarah Banjar Riau ini sebelumnya pernah menjadi cover boy di majalah Aneka Yess dan Abang Jakarta pada tahun